Kerusuhan pecah di markas Arema.
Di Stadion Kanjuruhan Malang, Jawa Timur, Sabtu malam.
Bentrokan terjadi antara pendukung Arema dengan polisi.
Yang menembakkan gas air mata.
Tembakan gas air mata itu membuat suporter Arema berlarian menyelamatkan diri.
Kerusuhan ini dipicu aksi supporter Arema yang memaksa masuk ke lapangan.
Usai tim kesayangan mereka.
Kalah dari Persebaya dengan skor akhir 2.
Tak hanya itu, kendaraan taktis yang mengangkut para pemain Persebaya.
Juga sempat terjebak dalam kepungan massa.
Dalam video yang beredar di media sosial Twitter,
Nampak kendaraan pengangkut pemain Persebaya dilempari batu oleh para supporter.
Kerusuhan ini mengakibatkan jatuhnya korban jiwa.
Sehingga Persebaya turut mengucapkan bela sungkawa melalui akun media sosialnya.
Sebelumnya sebanyak 2.000 personel kepolisian.
Sempat dikerahkan untuk mengamankan jalannya laga big match lanjutan Liga 1.
Antara Arema FC melawan Persebaya.
Kami sudah menyiapkan 2.034 personil pengamanan.
Ditambah 50 personil cadangan yang kami tempatkan di Polres.
Kita berharap pertandingan kali ini bisa berjalan dengan aman.
Damai, rivalitas hanya sebatas 90 menit di atas lapangan.
Kedua belah pihak bisa sama-sama menerima.
Selain merazia barang bawaan supporter,
Para pemain Persebaya juga diangkut dengan barakuda saat datang ke Stadion Kanjuruhan Malang.
Tim Liputan CNN Indonesia.